Kamu harus tahu diri. Gak usah minta kaya, cukup dimudahkan usaha.
Gak usah minta pangkat, derajat, martabat. Cukup minta selamat dunia akhirat.
Hari ini mau ke pasar?
Saya mau ketemu.
Ya ketemu aja.
Kamu lagi ada masalah ya?
Kamu lagi ada masalah ya?
Kalau udah selesai bingungnya, kasih tahu aku ya.
Sebetulnya Imas mau ketemu.
Perasaan Imas sekarang setengah-setengah.
Imas masih ada perasaan sama Dik Dik.
Tapi Imas kecewa.
Duduk di sini terus bikin ngantuk.
ya.
kau bisa jalan
aku bisa jalan sekarang
aku bisa jalan dulu
iya aku bisa jalan
sampai aku jalan
aku bisa jalan
duduk disini terus bikin ngantuk
Saya perlu ketemu sama Akang.
Kenapa nggak sekalian aja?
Lebih enak kalau ketemu langsung, Kang.
Mau ketemuan di mana, jam berapa?
Ini udah ngomong.
Kenapa nggak sekalian aja?
Lebih enak kalau ketemuan, Kang.
Barusan kita udah setuju mau ketemuan.
Tapi Akang belum ngasih tahu di mana, kapan.
Tempatnya nanti saya kasih tahu.
Kalau saya udah mau pergi.
Jam berapa, Kang?
Nanti kalau saya udah bangun.
Sekarang.
Saya mau tidur dulu.
Saya nggak peduli kalau saya lagi puasa.
Saya amplas muka sama badan kamu sampai jadi putih semua.
Mau ketemu aja.
Ada yang perlu diomongin.
Cuma mau ngasih tahu kalau dik dik berbahaya buat Kang Mus.
Iuran. Bulan puasa, iurannya nggak puasa, Kang?
Bukannya gak mau bayar.
Kalau bulan puasa ramenya sore.
Disuruh istri saya buka puasa di rumah.
Kamu dari mana?
Akang belum selesai.
Masih ada pertanyaan?
Sejak kapan kamu berani pergi?
Kan kamu tahu.
Seorang istri itu.
Nggak boleh pergi.
Kalau nggak ada izin dari suami.
Tadi Esi kan udah izin sama Akang.
Kang, Esi mau ke salon dulu sebentar.
Mau ngerapihin rambut.
Belakang rambutnya udah gak rata.
Nggak enak dilihatnya.
Terus Akang jawab,
Mana berani Esi pergi.
Kalau Akang belum izinin.
Berarti.
Berarti kamu udah bener.
Akang udah selesai.
Pertanyaannya udah habis.
Kalian harus cari tambahan lagi di angkot.
Putri mau dibawa ke mana sama si bos?
Nagih iuran bulan puasa kurang.
Enak ya? Nggak enak kenapa?
Ada yang minta sore.
tidak ada yang bisa dibawa ke sana
Ada yang minta kalau puasa.
Iurannya juga puasa. Kalau.
Kita dapat uangnya dari.
Mana? Murad.
Kamu mau masak soto Bandung? Esi mah cuma nyiapin bahannya aja. Nanti mah Ceu Edoh yang
Masak. Kenapa nggak kamu aja? Enggak. Kenapa? Akang teh mau nanya atau menyakitin perasaan?
Esi? Apa Akang teh tahu Esi teh nggak bisa masak? Siapa tahu kamu masih mau nyoba, masih mau belajar.
Nggak usah optimis gagal. Akang pergi dulu. Nanti buka puasa di rumah nggak? Iya dong. Kan kamu mau.
Masak soto Bandung. Hati-hati di jalan. Pasti. Akang mah selalu hati-hati.
Akang mah selalu inget di rumah anak istri nunggu Akang pulang selamat.
Niat dik dik deketin Imas sampai mau ngajakin nikah, itu niatnya nggak.
Tulus, Dik Dik punya maksud lain. Apa? Imas kan sudah dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar. Kalau
Dik Dik nikah sama Imas, Dik Dik juga bakalan dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar. Itu.
Bagus kan? Sebentar, Kang, itu belum sampai tujuan. Sampai tujuannya di mana? Biar suatu saat Kang.
Mus mundur, Kang Mus pasti setuju kalau Dik Dik gantiin Kang Mus. Ya, saya setuju. Kalau dia sanggup.
Memangnya Kang Mus mau mundur? Pasti. Tapi nggak tahu kapan.
Teh Kinanti manggil Amin.
Amin gak ada, Teh.
Di depan rumah.
Saya mau pergi dulu.
Kan Aminnya nggak ada.
Ada di depan.
tuh apa tuh
ada ceritanya lah kan
Bang.
Kamu ada niat berdiri di posisi saya?
Buat apa kamu deketin Imas?
Saya sudah minta izin Kang Mus.
Kamu niat ngajak nikah Imas?
Biar jadi suami istri.
Saya tahu nikah itu biar jadi suami istri.
Apa tujuan kamu nikah sama Imas?
Saya mau berumah tangga sama Imas, Kang.
Itu saya tahu.
Yang saya mau tahu.
Apa tujuan kamu nikah sama Imas?
Berumah tangga sama Imas.
Kerja di keluarga.
Sudah lama kerja di keluarga Kang Bahar.
Sudah dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar.
Kamu tahu itu kan?
Kalau kamu nikah sama Imas.
Berkeluarga sama Imas.
Kamu bakal dianggap keluarga juga.
Sama keluarga Kang Bahar.
Kamu tahu itu, kan?
Itu kan tujuan kamu.
Nikah sama Imas.
Berkeluarga sama Imas.
Kamu jangan pura-pura nggak ngerti.
Maaf, Kang, saya bener bener nggak ngerti.
Kalau kamu sudah dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar.
Itu akan mempermudah jalan kamu gantiin saya.
Itu kan maksud kamu.
Deketin Imas, nikah sama Imas, memperistri Imas, berumah tangga sama Imas.
Enggak, Kang. Saya nggak ada niat buat itu.
Saya justru lagi mikir buat cari kerjaan lain.
Supaya saya bisa jawab kalau Imas nanya kerjaan saya apa.
Supaya saya bisa jawab kalau keluarga Imas nanya kerjaan saya apa.
Sekarang kamu gak bisa jawab.
Yang bisa nerima Akang, bisa ngerti kerjaan Akang.
Kalau Imas bisa nerima, bisa ngerti kerjaan saya.
Keluarganya belum tentu.
Saya mau ke mana? Kamu gak perlu tahu. Tunggu aja di sini.
Maksud saya jeruknya manis.
Sudah lama jualan di sini?
Alhamdulillah, udah jalan 3 tahun.
Jualan di sini tempatnya sewanya ke siapa?
Makanya harga buah di sini.
Biar kualitasnya sama kayak di toko.
Harganya lebih murah.
Kenapa nggak buka toko atau jualan di pasar?
Pedagang kecil seperti saya.
Emang nggak ada modal buat buka toko.
Atau lapak di pasar.
Di sini kan sebetulnya bukan tempat jualan.
Nggak diusir sama petugas?
Ya enggak atuh.
Kan bayar iuran keamanan.
Iya, tapi nggak petugas resmi.
Anak buahnya Kang Bahar.
Kang Bahar atau Kang Mus?
Kok Teteh tahu Kang Bahar?
Ya, denger dari orang aja.
Kang Bahar atau Kang Mus itu kan preman.
Yang ngebantu orang seperti Akang.
Buat ngelanggar peraturan.
Bikin peraturan sendiri.
Tapi kalau gak ada orang seperti Kang Bahar.
Orang seperti saya begini gak bisa usaha.
Gak jadi beli jeruknya.
Ubed putus asa.
Masa baru gitu aja udah putus.
Masa?
Ubed mah orangnya memang gitu.
Kita ajak ketemuan aja.
Kita kasih semangat.
Dagangan kolak kakak kemarin rugi.
Yang kejual sedikit.
Itu belum rezekinya.
Jangan putus asa.
Putus asa mah enggak.
Cuman putus modal aja.
Semoga ke depannya usaha kakak jadi lebih bagus.
Kamu telepon kakak ada apa?
Mau beli kolak?
Barangkali mau nyumbang buat buka puasa anak yatim.
Kakak kok diem?
Gak bisa nyumbang buat buka puasanya anak yatim.
Gak usah sedih.
Nanti kalau udah ada rezekinya.
Jangan lupa bersedekah.
Udah dulu ya, Kak.
Diza mau nelfon yang lain.
Junaidi bisa ketemu?
Saya mau konsultasi.
Saya bukan konsultan.
Waduh, saya bukan ahlinya.
Sebetulnya bukan konsultasi.
Terus nggak apa-apa juga.
Kalau kamu bukan ahlinya dalam urusan perempuan.
Saya cuma butuh orang yang mau dengerin curahan hati saya.
Bahasa kamu terlalu rumit.
Bilang aja mau curhat.
Kemarin jualan kolak.
Tapi nggak laku.
Ubed mah masih mending.
Cuma kolaknya aja yang gak laku.
Jangan curhat dulu.
Saeb sepertinya kesal.
Saya belum selesai ngomong.
Udah langsung ditutup.
Biarin aja dia mah.
Daripada mikirin dia.
Mending mikirin Ubed.
Coba kamu telepon Ubed lagi.
Saya main ke rumah kamu ya.
Kamu kan gitu.
Ingat sayanya cuma kalau lagi ada masalah aja.
Cuma kalau butuh teman buat curhat aja.
Saya kan jadi gak enak.
Sekalian kalau mau buka puasa di sini juga boleh.
Kamu puasa nggak?
Coba kamu telepon Ubed lagi.
Ini nggak sibuk.
Gak bisa, mau ke rumah temen.
Cuma saya kasih tahu juga.
Kamu gak kenal.
Yaudah kalau gitu.
Ubed gak bisa, mau ke rumah temennya.
Kata Ubed, saya nggak kenal.
Jangan-jangan langganan ciloknya?
Saya nggak kenal.
Yang kamu pernah ceritain bukan?
Yang kamu bilang terlalu cantik buat Ubed.
Besar belum?
Belum, sebentar lagi. Kenapa?
Kalau sudah asar berarti buka puasa sekitar 3 jam lagi.
Aduh, nanyain asar, kirain Esi teh mau sholat.
Kamu mau pergi?
Iya. Tadi kan udah teleponan.
Kamu bilang kalau mau ke sini, ke sini aja.
Terus saya sudah ke sini, kenapa kamu malah mau pergi?
Ke masjid sebentar.
Atau mau ikut?
Ikut sholat sekalian.
Kalau belum bisa, nanti saya ajarin.
Tapi jarang kan?
Ayo, mumpung ada yang nemenin.
kalau nama itu sabar
Buat apa nyontek?
Saya kira udah lupa.
Karena jarang sholat.
karena jarang sholat
Barusan lagi masak buat buka.
Ya, aku ganggu dong.
Gak apa-apa, kebetulan ada yang mau saya omongin.
Sejak nggak ada Kang Komar sama anak buahnya.
Di pasar udah 4 hari ini ada kejadian kecopetan.
Sehari bisa 3 orang yang kecopetan.
Nanti orang-orang jadi takut ke pasar.
Yaudah, nanti saya kasih tahu Kang Mus.
Kamu masaknya udah beres?
Kenapa? Malah ngobrol.
hanya malef toh
beberapa anak dewa
Ada yang kecopetan, Kang, di pasar.
Kalau laporan itu harus jelas.
Yang kecopetan banyak, Kang.
Yang belanja di pasar.
Banyak. Berapa banyaknya?
Sudah berapa hari?
Udah 4 hari ini, Kang.
Laporan saya terima.
Kalau mau curhat, curhat sama Tuhan.
Jangan ke saya.
Manusia itu tempatnya dosa.
Memohonlah supaya diberi ampunannya.
Berserah pasrah, mengaku salah.
Minta petunjuk arah supaya nggak sesat langkah.
Tuhan itu maha segalanya.
Semua di bawah kekuasaannya.
Tapi kalau mau minta jangan tinggi tinggi.
Kamu harus tahu diri.
Gak usah minta kaya.
Cukup dimudahkan usaha.
Gak usah minta pangkat, derajat, martabat.
Cukup minta selamat dunia akhirat.
Besok pagi jam 8.
Disuruh Kang Emus.
Kang Mus yang mau belanja buat Lebaran?
Udah 2 hari belum ada yang beli.
Mungkin nanti hari ketiga.
Masih libur latihan di sasana.
Saya latihan ringan di rumah.
Belum ada kabar, saya cuma dapat kabar.
Sekarang ada copet yang operasi di pasar.
Copet yang bikin kita diskors.
Sepertinya sekarang jadi semakin leluasa.
Kata Yuyun juga.
Udah 4 hari ini.
Setiap hari ada pembeli yang kecopetan.
Setiap hari bisa sampai 3 orang yang katanya kecopetan.
Sekarang di pasar nggak ada orang. Sekarang jam berapa? Kalau pasar tradisional jam segini biasanya memang sepi. Maksud saya sekarang di pasar nggak ada yang pegang. Kang Komar, Iwan.
Pengertian. Maaf, Bos. Terus maksud kamu pasar kita kuasai?
Akhirnya kamu cerdas.
Terus skenario seperti apa yang akan kita mainkan?
Skenario itu maksudnya apa, Bos?
Kenapa kamu cerdasnya cuma sebentar?
Kamu di mana, John?
Besok mau ke mana?
Besok saya udah mulai latihan security di Jatinangor.
Tadinya Iwan mau ngajak ke rumah Kang Komar.
Kang Komar kenapa sakit?

Copet yang bikin kita diskors sekarang jadi semakin leluasa karena kita nggak ada.
Yuyun cerita ke Iwan.
Udah 4 hari ini ada copet operasi.
Setiap harinya bisa 4 pembeli yang kecopetan.
Terus mau apa kita ke rumah Kang Komar?
Supaya Kang Mus nugasin kita lagi di pasar.
Yaudah, gak apa-apa.
Ya udah, kita berdua aja.
Selama puasa, saya jam 3 udah bangun sahur.
Terus nggak tidur lagi sampai subuh.
Habis subuh saya baru tidur.
Susah bangun pagi.
Kan saya harus jualan.
Kalau gitu berarti kamu juga nggak bisa.
Gak usah mikir.
Kalau nggak bisa, bilang aja nggak bisa.
Besok kamu pergi ke pasar.
Pagi-pagi, lihat-lihat situasi dan kondisi pasar.
Kalau pagi-pagi biasanya rame, Bos.
Maksud saya bagaimana situasi dan kondisi pasar setelah Komar sama anak buahnya skor muslihat.
Terus cari tahu.
Bagaimana nasib semua anak buahnya.
Pasar bisa kita kuasai.
Terus Komar sama anak buahnya bisa dijadikan barisan sakit hati.
Kita manfaatkan sebagai senjata buat menyerang Ciraos.
Soal si Dik Dik, kita tunggu hasil kerja Resti.

Sampai jumpa.